Pengusutan kasus pembunuhan Munir 17 tahun lalu masih belum terungkap.
Meski pelaku lapangan telah divonis, aktor di balik pembunuhan Munir masih gelap.
Kini penyelesaian kasus ini pun didesak untuk segera dituntaskan.
Mengingat kasus ini akan segera kadaluarsa 1 tahun lagi.
Tahun lalu, aktivis hak asasi manusia Munir Said Talib dibunuh dengan racun arsenik.
Dalam perjalanan pesawat Garuda Indonesia menuju Amsterdam, Belanda.
Hingga kini, penyelesaian kasus Munir masih gelap.
Meski pelaku lapangan seperti mantan pilot Garuda Polikarpus
Dan bekas Direktur Utama Garuda Indonesia Indra Setiawan sudah divonis bersalah.
Aktor intelektual pembunuh Munir belum terungkap.
Presiden Jokowi pun sempat berjanji akan mengungkap kasus pembunuhan Munir.
Namun pada kenyataannya masih jauh panggang dari api.
Saling lempar terkait dokumen laporan akhir tim pencari fakta pun mengemuka.
Pemerintah Jokowi melalui Sekretariat Negara mengklaim.
Mereka belum menerima dokumen tim pencari fakta Munir dari pemerintahan sebelumnya.
Melalui Twitter, Rahlan menyebut dokumen tersebut dibagikan SBY setelah menerima laporan akhir dari TPF.
Ia juga menyampaikan anggapan dokumen tersebut hilang adalah omong kosong.
Selain itu, Komnas HAM pun belum menetapkan kasus pembunuhan Munir ini sebagai pelanggaran HAM berat.
Komisioner Komnas HAM Sandriati Moniaga menyampaikan.
Komisioner Komnas HAM belum satu suara dan memiliki pendapat yang beragam.
Untuk menetapkan kasus Munir sebagai pelanggaran HAM berat.
Kendati demikian, Komnas HAM menetapkan tanggal 7 September sebagai Hari Perlindungan Pembela HAM.
Tanggal ini dipilih karena komitmen Munir yang teguh memperjuangkan HAM di Indonesia.
Sebaiknya Presiden Joko Widodo segera menuntaskan pengusutan kasus ini.
Agar tak lagi sekedar menjadi janji belaka, mengingat kasus ini akan segera kedaluarsa.
Presiden juga harus membuktikan keseriusannya dalam menjunjung tinggi keadilan dan hak asasi manusia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Perspektif Media masih bersama Mas Revolusi Riza Zulverdi dan Mas Elvan Dhani Sutrisno. Nah, kalau di segmen sebelumnya Mas Revo duluan, sekarang saya ke Mas Elvan. Mas Elvan, bagaimana Anda dan juga tim media Anda melihat keseriusan pemerintah menangani atau mengusut kasus pembunuhan Munir saat ini? Oke, Fani, belum tangkapnya dan belum terungkapnya aktor intelektual di balik pembunuhan Munir itu adalah bukti bahwa negara abai terhadap penuntasan kasus pelanggaran HAM seperti ini ya. Dan saya kira Presiden Jokowi pernah berjanji pada saat kampanye ya, dan beberapa kali mengucapkan bahwa memang akan mengusut tuntas kasus ini. Dan saya kira Pak Jokowi ini masih punya kesempatan, Pak, sebelum kasus ini kadaluarsa, buktikan bahwa negara ini
Bahwa pimpinan Bapak tidak abai terhadap pelanggaran HAM seperti ini.
Kemudian sebenarnya kan banyak sekali penyidikan keanehan keanehan.
Ya kan, selama kasus ini berjalan.
Misalnya dalam proses ya sejak 17 tahun lalu itu.
Ditemukan bahwa ada surat penugasan dari Direktur Utama Garuda waktu itu.
Kepada Polikarpus ya selaku pilot yang sedang cuti gitu.
Kemudian Polikarpus ini yang kemudian rekamannya.
Katanya sempat ada rekaman pembicaraan dengan Munir.
Yang dia memastikan Munir duduk di kursi itu.
Ini adalah sebuah.
Kemudian memastikan dan akhirnya memang.
Dan sayangkan sekali bahkan sampai Polikarpus bebas dan Polikarpus meninggal dunia.
Kasus ini belum juga menemukan titik terang.
Pada saat itu juga ada hal yang menarik.
Banyak sekali sebenarnya tarik-tarikan benang merah.
Yang kalau mau dicari mestinya negara punya sistem yang bisa lah untuk melacak ini.
Aktor intelektual ini.
Karena ada sebuah fakta pengadilan.
Di mana Direktur Utama Garuda kala itu.
Mengungkap fakta bahwa ada request dari.
Disebutkan dalam sidang Badan Intelijen Negara.
Untuk meminta memasukkan Polikarpus ke dalam penerbangan pesawat itu.
Memang yang bersangkutan membantah.
Menegaskan bahwa itu tidak ada konspirasi untuk membunuh Munir.
Tapi karena itulah kemudian waktu itu.
Muhdi PR ya.
Sebagai salah satu kepala.
Di BIN ya.
Kemudian sempat didakwa.
Namun kemudian yang bersangkutan bebas.
Dan sampai sekarang.
Tidak ada lagi penyidikan terkait kasus ini.
Saya kira sekali lagi 17 tahun sudah.
Dan tidak ditemukan.
Dan sekarang bagi Pak Jokowi.
Adalah waktu yang tepat untuk membuktikan.
Bahwa negara tidak abai terhadap kasus pelanggaran HAM seperti ini, Fani.
Pengusutan ini akan selesai pada pemerintahan Pak Jokowi?
Fani, saya kira Pak Jokowi ini seorang presiden yang pengen semuanya tuntas ya kan.
Coba dipikirkan deh satu-satu.
Misalnya Pak Jokowi menyusun.
Rencana bikin ibu kota baru, ya kan.
Kemudian partai partai koalisi dikumpulkan untuk bikin amandemen untuk PPHN, ya kan?
Pengen agar semuanya itu indah gitu.
Meskipun pemerintahannya dia itu.
Masa periode kedua ini cukup berat karena pandemi corona.
Tapi maunya sempurna.
Nah, menyelesaikan kasus pelanggaran HAM berat ini.
Kasus pelanggaran berat ini.
Akan menyempurnakan tugas presiden.
Kalau Pak Jokowi bisa menyempurnakan ini.
Ini adalah legasi, udah.
Nggak usah peduli dengan.
3 tahun perpanjangan.
Iming-iming seperti itu perpanjangan masa jabatan.
Dan tentang keyakinan.
Kita harus yakin gitu.
Karena kalau kita tidak yakin.
Tidak akan ada penuntasan.
Maka kita terus dorong bersama dengan.
Seluruh kalangan masyarakat.
Karena kalau kasus Munir tidak terungkap,
Maka tentu banyak kasus lain yang tidak akan pernah terungkap.
Nah, kalau untuk Mas Revo.
Mas Revo kan kita tahu ya sudah jadi jurnalis lama sekali.
Saya menjadi jurnalis.
Nah, dari catatan Mas Revo selama ini,
Dalam coverage media mengenai kasus Munir.
Ada nggak perbedaan dalam pendekatan presiden saat ini?
Dan juga presiden sebelumnya.
Dalam menyelesaikan kasus ini.
Apa saja yang menjadi highlight dari kebijakan-kebijakan?
Kebetulan ketika pemakaman Munir itu.
Saya meliput secara langsung ya.
Pada waktu itu di Pati.
Itu malam Minggu kan.
Kabar Munir meninggal di atas pesawat itu kan.
September 2004.
Yaitu hari Selasa.
Jenazah Munir itu dipulangkan ke tanah air.
Itu hari Sabtu.
Sekitar jam 7 malam.
Jam 8 malam gitu.
Jam 8 malaman lah itu.
Jenazah Munir itu tiba di Lanut Abdurrahman Saleh.
Dari Lanud Abdurrahman Saleh.
Jenazah langsung dibawa ke kampus Universitas Brawijaya.
Itu diberi penghormatan terakhir lah.
Ditaruh di ruang aula gitu.
Orang memberikan penghormatan terakhir.
Setelah itu langsung dibawa ke rumah duka.
Rumah duka Munir itu ada di Batu.
Dan ada di jantung kota Batunya.
Di jalan besar sebenarnya.
Pada malam itu.
Itu malam minggu ya.
Itu malam minggu yang kerasa.
Karena kita mengantar pejuang HAM yang.
Komitmen yang sudah teruji dari.
Bertahun-tahun sejak zaman Marxisme.
Kemudian mendirikan Kontras.
Dan mendampingi banyak pelanggaran-pelanggaran kasus HAM ya.
Kemudian meninggal secara tidak wajar di atas tahun.
Waktu itu belum tahu meninggalnya kenapa.
Malam itu dan.
Ketika dimakamkan hari Minggunya.
Waktu menjelang siang itu.
Banyak sekali tokoh tokoh hukum yang datang di situ.
Masih ada almarhum Adnan Buyung Nasution.
Kemudian Todung Mulya Lubis.
Pendekar-pendekar hukum lah.
Pada waktu itu kita berpikir bahwa.
Kalaupun ini kematiannya tidak wajar.
Itu pasti akan banyak yang membela.
Karena pendekar-pendekar itu pada ada di situ semua, Van.
Pemakaman 12 September ya.
nah yang tuan sebagai pendekar pendekar
Kedua. Jadi putaran kedua pada waktu
Itu Megawati berpasangan dengan Hamzahas.
Jadi 2 minggu sebelum Pilpres kira-kira Munir itu meninggal. Nah,
Karangan bunga dari SBY pun ada di rumah duka itu.
Dari capres ya, pada waktu itu B sebagai capres.
Itu ada karangan bunga di rumah Munir.
Artinya ini menjadi concern dari banyak pihak.
Dan ketika pemakaman, jalanan Kota Batu itu penuh.
Penuh. Saya itu termasuk salah satu pemakaman dengan jumlah pengantar.
Orang yang mengantarkan ke peristirahatan terakhirnya itu sangat banyak.
Salah satunya yang pernah saya lihat gitu.
Disolati sebentar di masjid dekat rumah, kemudian langsung dibawa ke makam.
Nah, sekitar 2 bulan kemudian kan.
Pemerintah Belanda menyerahkan secara resmi pada pemerintah Indonesia.
Itu bukan bahwa Munir meninggal akibat arsenik.
Artinya ada kesengajaan, sengaja membunuh.
Kemudian polisi segera.
Pada waktu itu polisi segera menindaklanjuti laporan ini dan memberi jumlah orang.
Gitu ya, termasuk kemudian kita tahu.
Salah satu pilot Garuda, Polikarpus, itu diajukan ke pengadilan.
Dan 14 tahun penjara.
Dan satu direktur Garuda ya, Indra Setiawan juga dihukum 1 tahun pada waktu itu.
Karena dianggap.
Saksi menandatangani sesuatu lah, dokumen dan sebagainya.
Jadi 1 tahun.
Ada kemudian spekulasi ya.
Kita masih bilang spekulasi karena memang tidak terbukti.
Lembaga intelijen yang terlibat dari dalam pembunuhan Munir.
Tapi kan dalam proses persidangan kita tahu.
Pada waktu itu Deputi 5.
Ya, itu masih sempat diajukan ke pengadilan.
Tapi tidak putih dan bebas.
Nah, akhirnya sampai sekarang kasus ini mengganti.
Dan sebentar lagi akan kalah
Menjadi dark number.
Kalau misalkan ini tidak terselesaikan menjadi number.
Kita tahu ada dari Presiden SBY pada waktu itu dengan membentuk tim pencari fakta.
Hasil dari tim mencari fakta.
Kabarkan sudah diserahkan ke Sekretariat Negara.
2016 dokumen itu tidak ada, hilang.
Nah, ini menjadi misteri berikutnya.
Dokumen ini hilang.
Dokumen tim pencari fakta.
Apa?
Komisi Informasi Publik pun juga.
Dan Ombudsman juga meminta.
Bahwa ini harus diungkap ke publik.
Itu tidak bisa diungkap.
Dan nggak bisa di-trace.
Hilangnya ke mana ya?
Sementara kita tahu.
Presiden Jokowi dalam kampanye ya dua ribu.
Sempat menjanjikan akan menuntaskan.
Kasus-kasus pelanggaran HAM.
Nah, Presiden Jokowi sudah lewat satu periode.
Sekarang sudah masuk periode kedua.
Sudah masuk memasuki tahun kedua, tinggal 3 tahun lagi.
Kalau memang ini sudah menjadi janji dari Bapak Presiden, artinya sebaiknya janji ini harus ditepati.
Oke, ini seperti kata Mas Elvan menjadi legacy sekaligus juga pekerjaan rumah bagi kita media untuk mengawal terus kasus ini ya, jangan sampai daluarsa.
Kalau misalnya ada strategi yang bisa kita lakukan agar kasusnya masih akan tetap ditangani, jangan sampai daluarsa sampai dengan selesai.
Tapi sayang sekali Mas Revo dan juga Mas Elvan, karena durasinya sangat sempit, kita harus sudahi dulu dialog pada malam hari ini.
Terima kasih atas kesediaannya hadir di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, sehat selalu Mas Revo dan juga Mas Elvan. Terima kasih sekali lagi.
Selamat malam, Fani. Terima kasih.
Terima kasih. Malam.
Dan CNN Indonesia Newscast akan segera kembali dengan beragam informasi lainnya. Tetaplah bersama kami.